Aman kan? Nggak kelihatan kan?
Ini semua tugas-tugas yang harus kamu selesaikan.
Agar supaya kamu bisa mengikuti ujian semester di bulan depan.
Iya Pak, kalau gitu saya permisi dulu ya Pak ya.
Haris, aku lagi pengen ke mall deh.
Kenapa harus gue?
Lo kan bisa berangkat ke mall sendiri atau lo ajak orang lain.
Ya, tadinya aku pengen ngajak kamu makan siang.
Riz, gimana kabarnya Andi?
Kamu bilang aja bahwa kamu harus ke pedalaman sampai akhir pekan.
Terus kamu bilang bahwa kamu dikirim.
Untuk baksos atau apalah gitu supaya dia batalin berangkat ke Kalimantan.
Baksos ya, baksos ya.
Halo Ndi, sorry banget nih, aku baru dikabarin ternyata besok aku ada baksos di pedalaman sampai akhir pekan.
Kamu batalin aja ya ke Kalimantannya.
Soalnya kalau kamu ke sini juga.
Kita nggak mungkin bisa ketemu. Udah.
kita gak mungkin bisa ketemu

Aduh, gimana nih? Aku mesti alasan apa lagi?
Itu depan macet ya, Pak?
Iya Pak, kondisi kayak begini bisa-bisa jam 5 sore baru sampai, Pak.
Aduh, kalau kayak gini, gue bisa ketinggalan pesawat nih.
Pesawat Kanjeng.
4.
Saya berhenti depan situ aja deh, biar saya nyari ojek aja.
makasih ya pak
Anterin saya ke bandara ya, Mas.
Oh, oke, Bang. Salam, Bang.
Baik-baik aja, Bang.
Tolong ya, Mas. Ya, halo, Pak.
Sekarang udah malam.
Lagian pesawatnya udah berangkat 3 jam yang lalu.
Udah lu istirahat aja.
Enggak, gue harus tetap ke Kalimantan.
Mas, lo tolong pesenin gue tiket untuk besok pagi ya.
Gue harus ke Kalimantan temenin Riri.
Andi, udahlah kamu gak usah ke Kalimantan.
Lihat dong kondisi kamu kayak gini.
Pokoknya Mama nggak akan izinin kamu ke Kalimantan.
Kecuali kalau kamu ditemenin sama Haris.
Tadi Haris ngabarin.
Katanya Andi pingsan di jalan waktu mau ke bandara.
Mama lega dia gak jadi pergi.
Tapi juga kasihan.
Maaf aku gak jadi ke sana ya.
Kamu tadi jemput aku ke bandara?
Iya, tadi aku ke bandara.
Dan waktu pesawat kamu turun dan aku ngeliat kamu gak ada.
Dan katanya kamu pingsan ya?
Kamu gak apa-apa?
Iya, tapi aku udah gak apa-apa kok.
Ntar kapan deh kalau ada waktu luang.
Aku kangen banget sama kamu, Ri.
Ya, aku juga kangen banget sama kamu.
Dia pasti sedih banget gak bisa ketemu aku.
Aku juga merasa bersalah atas semua kebohongan ini.
Kamu beneran udah sembuh?
Kalau belum, kamu istirahat aja dulu di rumah.
Gak usah berangkat kantor dulu.
Gak apa-apa kok, Ma. Aku udah sehat.
Lagian juga aku nggak bisa izin.
Aku ini lagi jalanin proyek penting yang langsung disuruh sama Papa Arya.
Sebenarnya aku nggak tega melihat Andi.
Tapi Arya melakukan itu untuk mencegah Andi ke Kalimantan.
Kita sarapan dulu ya.
Aku sarapan di luar.
Haris.
Sebaiknya kamu sarapan dulu di rumah.
Udah berapa hari ini kamu selalu beralasan sarapan di luar.
Apa sih susahnya makan di rumah?
Biar suasana keluarga kita hangat lagi seperti dulu.
Kamu makan yang banyak ya. Nih. Karena aku udah bilang aku bisa sendiri.
Pakai telur.
Eh, kamu denger gak?
Aku kan bilang.
Aku bisa sendiri. Mas.
Gak seharusnya kayak gitu sama Tanti.
Dia itu udah berupaya untuk menjadi istri yang baik buat lo, Mas.
Kamu kebangetan, Riz.
Kamu udah lupa?
Gara-gara kamu, Tanti sempat kena gangguan jiwa.
Untung dia bisa sembuh.
Kamu gak kasian kalau sampai dia kambuh lagi?
Sejak Riri nggak ada di sini.
Semua orang mendukung aku.
Dan negur Haris supaya bersikap lebih baik.
Mudah-mudahan Haris sadar dan sikapnya berubah.
Aku harus menemui dosen.
Karena ada mata ujian kuliah yang harus aku selesaikan.
Supaya nggak harus mengulang semester depan.
Iri, ampun, ampun.
Apa kabar? Lo ke mana aja sih?
Ya ampun, lo ngapain sih pakai baju kayak begini?
Lagian lo ngapain sih ditutup-tutup kayak gini?
Nyurigain banget tau gak?
Gue sekarang tinggal sama orang tua gue.
Karena gue gak mau ketahuan hamil sama Andi.
Dia taunya gue di Kalimantan.
Gue bilang ada urusan kampus gitu lah.
Makanya gue gak mau ada yang lihat gue di sini.
Kalau sampai ada yang lihat gue.
Apalagi Nurdin tuh.
Dan kalau Andi tahu kalau gue nggak di Kalimantan.
Lagian lo kenapa sih gak bilang sama kita?
Kita tuh pasti bantuin lo, Ri.
Ya seenggaknya biar orang-orang gak banyak yang liat lo.
Makasih banyak ya, guys.
Gue beruntung banget punya kalian.
Kalian mau nggak nganterin gue ketemu dosen?
Yuk, yuk kita temuin yuk.
Ini aman kan? Nggak kelihatan kan?
Ini semua tugas-tugas yang harus kamu selesaikan.
Agar supaya kamu bisa mengikuti.
Ujian semester di bulan depan.
Kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak ya.
Haris, aku lagi pengen ke mall deh.
Kenapa harus gue?
Lo kan bisa berangkat ke mall sendiri atau lo ajak orang lain.
Ya, tadinya aku pengen ngajak kamu makan siang.
Mau ya?
bisa jangan lupa ya
oke makasih ya
ya makasih ya
baik ya udah
baik ya udah
kejadian kita selesai
baik ya udah